Yang jelas bagaimana jangan sampai itu semua kemudian mengakibatkan masyarakat menjadi korban, apalagi diperlakukan tidak adil.
Tetapi prinsipnya saya bisa menjawab di sini, saya tidak menyaksikan apa yang tadi disampaikan.
pendidikan laporan kepada menteri pendaya gunaan aparatur negara dan reformasi birokrasi
Jadi aspek ekonomi dan kesejahteraan menjadi kekuatan dari semangat pembangunan OIKN itu sendiri.
Tapi saya juga sering mendapatkan arahan yang jelas bagaimana jangan sampai itu semua.
Kemudian mengakibatkan masyarakat menjadi korban, apalagi diperlakukan tidak adil.
Memang yang paling ideal kita kembali kepada aturan dan undang-undang yang berlaku.
Tapi tidak selalu bisa seperti itu. Kita harus memahami sejarahnya, kemudian juga latar belakang dan berbagai faktor lain.
Termasuk tadi yang beliau sampaikan, selalu ada jalan bagaimana mencari win-win solution.
Ada misalnya skema relokasi, kemudian penggantian rugi, dampak sosial kemasyarakatan, dan lain-lain.
Tetapi sekali lagi saya akan pelajari dulu lebih lanjut dan tentunya berkoordinasi dengan.
OIKN karena ini sudah menjadi domain OIKN.
Yang jelas kalau Kementerian ATR BPN itu kan dari awal bertugas untuk menyiapkan lahannya.
Dan meyakinkan agar itu bisa digunakan dengan baik.
Tetapi setelah itu kemudian menjadi ranah OIKN, tentu saya akan terlebih dahulu bertanya dan berkoordinasi.